Industri perfilman tanah air kian membanggakan, salah satunya ditandai dengan sejumlah judul film yang menembus festival film bergengsi tingkat dunia.
Kita akan bahas, sudah ada Ketua Komite Film Dewan Kesenian Jakarta yang juga merupakan dosen film dari Binus University,
Yakni Mas Eki Imanjaya. Selamat malam, Mas Eki.
Selamat malam, Mbak.
Semoga dalam kondisi sehat langsung nih ya, to the point nih Mas Eki.
Mas Eki, kalau bicara soal apresiasi melalui Festival Film Internasional bagi karya anak bangsa, karya-karya perfilman Indonesia.
Sebenarnya seberapa berpengaruh ini nanti kaitannya dengan semangatnya, perkembangan industri filmnya?
Kemudian kaitannya juga mungkin dari sisi prestasi investor, bagaimana pengaruhnya, Mas?
Ya, itu semua yang disebut tadi saling berkaitan ya. Yang pertama tentu saja.
Kalau film itu adalah barometer pencapaian, ya kan. Ketika storytelling, tematis, dan lain-lain.
Jadi saya ingat Joko Anwar pernah ngomong beberapa tahun yang lalu, kalau saingan jangan sama gue, tapi sama Ang Lee.
Jadi kita harus menjadi warga dunia gitu, jadi, terutama filmmaker.
Dan kita bisa tahu kita sampai mana dan kita mau ke mana karena ada ukurannya, yaitu festival film.
Di luar sana sedang apa yang terjadi dan perkembangan apa yang terjadi.
Sehingga kita tidak dalam katak dalam tempurung.
Kita tahu ada perkembangan-perkembangan gitu ya.
Terus yang kedua, kita bisa tahu juga banyak variasi jenis genre, tema, terobosan-terobosan apa.
Sehingga itu mempengaruhi pembuatan film film di Indonesia sehingga makin bervariasi.
Sehingga itu sangat menguntungkan bagi penonton dan bagi industri secara umum karena tidak hanya yang itu saja.
Jadi berkembang gitu ya genre-nya, style-nya dan lain-lain.
Ketiga tentu saja adalah.
Terkait dengan moda produksi, distribusi, dan eksibisi ya.
Di sana kan banyak dana-dana hibah, funding grant ya dari.
Sehingga networking itu dapat membuat para filmmaker kita untuk mendapatkan dana.
Dan juga siapa tahu bisa kan partner untuk produksi bersama gitu atau co-production gitu. Jadi.
Itu yang salah satu.
Kita bicara soal posisi Indonesia dengan karya karya sineas Indonesia, film film yang ada.
Posisinya tuh kalau di mata dunia saat ini seperti apa sih, Mas?
Bagaimana kemudian sineas dunia memandang karya anak bangsa Indonesia saat ini?
Sekarang alhamdulillah udah mulai banyak pandang ya, karena film-film Indonesia banyak.

Lain-lain. Profesor.
arno feni dan lain lain
Dan itu semakin dikenal.
Dan biasanya kalau semakin dikenal, orang makin juga penasaran.
Filmmaker Indonesia yang lainnya yang seperti apa?
Sehingga mereka mencari.
Jadi mereka hanya kita yang ke sana.
Dalam beberapa kasus programmernya datang ke Indonesia gitu.
Tapi tentu saja masih dibandingkan misalnya dengan tetangga ya, Filipina atau Thailand.
Kita apa namanya masih bisa lebih dari mereka gitu.
Karena mereka kan sudah pernah menang.
Palme d'Or gitu yang terbitkan dan lain-lain.
Tapi kita tidak kalah sih sebenarnya.
Cuman sudah mulai banyak dilirik dan sudah semakin banyak gitu.
Sudah ada dalam peta film global di dunia gitu ya. Menjadi satu.
Walaupun memang harus lebih lagi. Iya.
Menjadi satu karya yang juga diperhitungkan begitu ya.
Jadi kehadiran karya-karya sineas anak bangsa ini.
Kita bicara soal keunikan.
Kekhasan dari karya karya sineas film Indonesia.
Ketika kita bicara kaitannya dengan ajang festival film internasional.
Apa sih, Mas, yang biasanya tuh menjadi kekhasan, keunikan?
Satu hal yang patut dibanggakan dari karya anak bangsa.
Ketika itu adanya di festival film bergensi tingkat internasional.
Nah, ini adalah ini atau.
Yang menantang adalah film Indonesia.

Yang pertama adalah.
Kultur lokalnya ya.
Itu tidak harus tradisi, tapi.
Yang khas Indonesia.
Itu harus kelihatan sehingga orang tahu bahwa itu.
Dari Indonesia gitu ya.
Tapi juga di satu sisi harus.
Bahasa filmnya, bahasa audiovisualnya harus.
Bisa dimengerti oleh.
Oleh penonton global gitu.
Kalau kita ngomong tentang misalnya kita cerita.
Orang disebut tape western.
Atau kalau Yuni.
Serang gitu dan lain-lain.
Tetap.
Kita relate dari.
Jerman atau di mana.
Relate dengan mereka.
Atau mungkin apa istilahnya?
Satu sisi harus kelihatan ciri khasnya.
Atau apakah itu dari.
Tapi di sisi lain.
Harus juga bisa.
Atau bahasanya dipahami gitu.
Komedi nggak semua orang.
Relate dengan komedi.
Sense of humor di Indonesia kadang-kadang.
orang luar gak tau
tapi kalau bahasanya sama
nah itu maka
orang akan mengerti
relate gitu ya
nah itu yang memang tricky tuh
Di antara dua kaki itu sebenarnya.
Kita harus mengulik lagi.
Terkait dengan festival film bergengsi tingkat internasional.
Atau deretan yang.
Ceritanya juga beragam dan unik, menarik.
Referensi kah atau karena kita mungkin kaitkan dengan ketika satu tema dia akan lebih atau tema ini lebih kekinian begitu.
Sesuai dengan apa yang terjadi di kondisi tatanan dunia saat ini.
Nah, itu yang kemudian akan lebih mencuat begitu.
Atau apa yang biasanya menjadi daya tarik khusus, menjadi preferensi bagi para dewan juri begitu menentukan juaranya biasanya, Mas?
Kalau di tingkat internasional.
Ya itu tergantung festivalnya masing-masing gitu ya.
Ada yang lebih mementingkan atau menekankan si estetika atau apa namanya kebaruan ya, novelty atau terobosan dalam.
Dalam storytelling, dalam tema, dalam style gitu ya.
Yang topiknya berbeda-beda.
Dia film khusus HAM, ada festival film khusus horor dan lain-lain. Nah,
Udah gitu jurinya juga ganti-ganti ya tahun gitu.
Jadi kalau menurut saya.
Satu sisi kita jangan bikin film untuk festival film tertentu.
Kita bikin film, bikin aja film gitu ya.
Tapi di satu sisi yang lain kita juga perhatikan kalau festival filmnya yang ini ke mana ya?
Jadi atau apa namanya, polanya kayak gimana yang disukai oleh film ini gitu.
Kan udah pada tahu ya.
Sineas itu biasanya sama untuk pemula nih.
Udah punya film, film panjang pertama atau apa.
Kita harus tahu dulu.
Mengukur diri, mengukur film.
Apakah bisa di kelas A atau di mana, atau lebih cocok di mana.
Terutama untuk Premiere.
Karena untuk Premier itu agak tricky.
Karena biasanya kalau film yang besar itu pengennya film itu diputar world premiere pertama kali di festivalnya gitu.
Nah, itu untuk kalau dia udah diterima di satu festival, di festival film yang lain.
Kalau misalnya sama atau sama bergengsinya biasanya nggak mau.
Jadi harus bisa mengukur.
Oh, filmnya stop di sini.
Atau mungkin cocok dengan ini gitu.
Jadi memang bermain di antara itu.
Ya, kita pertama jangan ikutin selera mereka ya.
Kita kan punya.
Filmmaker sudah pasti punya director straight apa namanya.
Statement dan segala macam punya.
Niatnya untuk apa bikin film, mau ngomong apa.
Tapi di sisi lain ketika dia ingin memilih outlet atau memilih tempat buat.
Dia harus pintar-pintar memilih yang kira-kira cocok yang mana. Oke.
mas eky terakhir
Saya mau milih, saya mau ke sini.
Tapi jangan lupakan bahwa jangan apa namanya?
Jangan kita jor-joran, wah harus ikutin itu.
Sehingga kita mengorbankan idealisme kita atau visi misi.
Kita pertama kali bikin film itu gitu.
Oke, jadi tujuannya harus dari awal memang ditentukan dengan sesuai begitu ya, Mas Eki ya.
Mas Eki, kalau kita terakhir nih ya.
Yang baiknya memang menjadi perhatian sineas perfilman tanah air.
Untuk berkarya pastinya, dan selain itu juga dengan harapan bisa menembus festival film bergengsi.
Apalagi Mas yang masih harus kemudian menjadi catatan khusus dan harus menjadi perhatian bagi para sineas perfilman tanah air?
Jadi kan Indonesia itu ada ekosistem semakin ini semakin kuat ya.
Jadi semua unsur ekosistem perlu saling menunjang gitu, saling mendukung gitu ya.
Sehingga kita bisa termasuk peran pemerintah yang sekarang makin berperan aktif sebenarnya.
Karena saya di bidang edukasi, literasi, dan apresiasi, maka saya menekankan pada pentingnya untuk para kritikus ya.
Kritikus film atau apa namanya.
Akademisi film gitu bisa menjadi sparring partner.
Sekarang sudah sih, tapi bisa lebih ditingkatkan sehingga juga apalah katakanlah mengawal atau dampingi atau sebagai sparring partner gitu ya.
Tapi juga satu sisi juga harus ada juga saling terkait.
Sekarang sudah pilih ya BPI ya, Badan.
Indonesia dan segala macam. Terus dan asosiasi sudah bagus gitu.
Jadi itu semua harus saling mendukung dan saling kompak gitu.
Baik, baik, baik.
Kalau saya karena saya dari situ.
Apresiasi ya kritik film dan akademisi. Kak.
Ya itu juga dikuatkan, diperkuat gitu ya.
Berarti artinya memang kalau kita lihat jika dibandingkan dengan masa masa sebelumnya ini ekosistem juga sudah semakin kuat.
Tapi memang ada beberapa hal-hal penting yang harus benar-benar semua stakeholder terkait terlibat ya.
Untuk lebih memajukan lagi industri perfilman tanah air melalui karya karya yang luar biasa.
Terima kasih banyak Mas Eki Manjaya, Ketua Komite Film Dewan Kesenian Jakarta.
Yang juga merupakan dosen film Binus University.
Mas Eki terakhir, ada film yang sebentar lagi mau ditonton mungkin setelah ini?
Setelah ini saya mau nonton Sedap sebenarnya, belum sempat nonton.
Belum sempat nonton.
Ngeri-ngeri sedap ya.
Ini katanya memang ada unsur unsur budayanya juga ya di sana ya.
Nanti mungkin kita bisa janjian sama teman saya.
Bentar lagi katanya juga mau nonton bareng.
Karena udah lama nggak nonton di bioskop.
Saatnya kita sebagai penonton juga ikut serta di sini ya.
Terima kasih banyak Mas Eki Manjaya atas waktunya.
Sampai ketemu lagi ya, Mas.
Terima kasih, selamat malam.
Terima kasih. Malam.